Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Siang.
Kali ini kami akan ajak Anda melihat tradisi Lebaran ala Betawi.
Di mana warga gelar halal bihalal selama 7 hari berturut-turut.
Seperti yang dilakukan warga Kampung Selong, Duriko Sambi, Cengkareng, Jakarta Barat.
Kehangatan halal bihalal perayaan Idul Fitri dihadiri dari berbagai kalangan.
Baik orang tua maupun yang muda.
Warga juga menyiapkan makanan khas Betawi seperti rujak dan nasi uduk sebagai jamuan.
Tradisi ini telah berlangsung selama puluhan tahun dan tetap dipertahankan untuk menjaga tali silaturahmi.
Di sini yaitu memang sudah dari dulu sudah ada jadwalnya dari masih kita kecil.
Kunjung mengunjungi ke rumah kerabat dan sahabat.
Walaupun nggak dipilih tua ataupun muda.
Kunjungan ini sudah ditentukan bersama atau ada dari paguyuban masing-masing?
Tidak, ini sudah tradisi kampung.
Jadi udah dari kita kecil sudah punya begitu.
Karena kunjung mengunjungi kan dulunya yang mudaan mengunjungi yang tua.
Terus juga hubungan antara kita juga yang tadi kita tidak tahu.
Jadi kita tahu semua keluarga saudara-saudara yang baru.
Terutama orang-orang yang
Apa namanya, jadi keluarga di sini.